Penutupan Jalan Jati Baru di Tanah Abang di satu sisi berdampak positif bagi pejalan kaki dan juga pedagang di sana.
Namun tampaknya Pemprov DKI butuh solusi jangka panjang yang lebih jitu untuk membuat Tanah Abang lebih tertib ke depannya.
Apalagi menjelang Ramadan dan juga Idul Fitri, pastilah kawasan ini akan dibanjiri oleh masyarakat untuk berbelanja.
Mari kita ikut Rian Hasri untuk melihat bagaimana wajah Tanah Abang saat ini.
Saya bantuin ya, Mbak. Saya bantuin ya, Mbak. Kok malu sih? Ya siapa tahu berawal dari bantuin pindahin barang ini, kita bisa melanjut kehidupan.

Satu jam dari Blok B masih stuck di sini. Makanya Pak, jalan kaki aja Pak, nggak usah naik kendaraan pribadi.
Ribu orang setiap harinya keluar dan masuk dari stasiun Tanah Abang.
Anda lihat pemandangan seperti ini berada di tengah laut.
Kelautan manusia merupakan hal yang lumrah terjadi.
Selain itu juga trotoar memang sudah dimaksimalkan dan Satpol PP juga terus melakukan pengawasan.
Agar area ini tidak lagi diinvasi oleh para pedagang.
Gimana Bu, menurut pendapat Ibu perubahan di Jalan Jati Baru ini, Bu?
Lumayan ya? Lumayan enak katanya.
Bu, per hari bisa berapa, Bu, omsetnya, Bu?
empat puluh ribu rupiah
Tentu ya. Sejuta? Ada 2 juta? 3 juta? Wah, senyum berarti ada Bu ya. 4 juta bisa tercapai Bu ya.
Lagi rame dan rajin bekerja berdoa, Ibu ya.
Tiga 100.000, lima 50.000, itu kalimat-kalimat yang sering terdengar kalau ada di Jalan Jati Baru, Tanah Abang ini.
Dan juga akan ditemani oleh ibu-ibu yang cantik ya. Di sekeliling saya tuh, merasa cantik semua.
Memang ternyata di satu sisi para pedagang yang diakomodir dengan tenda-tenda ini ya bisa meningkatkan omset mereka bahkan hingga 3 kali lipat tiap bulannya.
Tetapi dengan ditutupnya jalan ini bagi kendaraan umum dan dibukanya pada jam-jam tertentu saja, khususnya sore hari, ternyata tidak sepenuhnya menyelesaikan masalah.
Kenapa naik trotoar, Pak?
Karena jalannya udah macet luar biasa.
Karena jalan macet luar biasa, Pak ya.
Ya, jalan dua jalur udah ditambah lubang lagi.
Oh, dan trotoar masih luas, Pak ya?
Ya enggak, trotoarnya udah meluas, bagus, Pak.
Jalannya kan lagi dibenarin lagi.
Oh, jalan lagi, jalan lagi, Pak ya. Tapi tetap salah, Pak ya ini.
Ya.
Ya, tetap salah. Tapi karena macet ya sudah.
Langkah Pemprov DKI Jakarta untuk menutup Jalan Jati Baru, menyediakan tempat untuk para pedagang di tenda.
Tetapi juga memperluas akses bagi para pejalan kaki.
Bisa dikatakan itu solusi yang cukup baik, tetapi hanya jangka pendek.
Tanah Abang memang dibutuhkan tidak hanya bagi pejalan kaki, para pedagang,
Tetapi juga bagaimana para pengguna jalan yang sering mengakses area jalanan ini.
Tips bagi Anda yang mungkin memiliki kebutuhan ke Tanah Abang, lebih baik menggunakan Commuter Line.
Karena dampak dari penutupan Jalan Jati Baru saat ini, kemacetan terjadi di sejumlah titik.
Kita menunggu langkah selanjutnya dari Pemprov DKI Jakarta.
Bagaimana menyelesaikan persoalan kemacetan ini?
Sehingga Tanah Abang sebagai melting pot di Jakarta Pusat.
Tidak hanya menguntungkan bagi para pedagang ataupun pejalan kaki.
Tapi juga para pengguna kendaraan bermotor.
Anda tentunya tidak ingin terjebak di jalanan seperti ini selama-lamanya.